Lagi-lagi kelompok separatis teroris di Papua berulah, kali ini 10 warga sipil tewas di Nduga, Papua.
Mengapa hal ini terus berulang sedangkan pemerintah memiliki aparat yang cukup mumpuni?
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami Theo Litaay, tenaga ahli utama kantor staf Presiden.
Dan Kabid Humas Polda Papua, Komisaris Besar Polisi Ahmad Mustafa Kamal.
Saya akan sapa kedua narasumber. Halo, selamat sore Pak Ahmad, selamat sore Pak Theo.
Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Selamat malam. Selamat malam, Pak Kamal.
Selamat malam, Mbak Dea.
Ya, selamat malam.
Saya pertama akan ke pihak kepolisian, Pak Ahmad, apakah sudah diketahui mengapa 10 orang warga dieksekusi di sana?
Dapat kami informasikan.
Kemarin itu sekira pukul 09.15, tiba-tiba kelompok kriminal bersenjata.
Mendatangi salah satu warung, tempat jualan kebutuhan masyarakat di sana.
Dan mereka terjadi keributan, terus kemudian tidak lama kemudian.
Orang di sekitar warung sempat, warga masyarakat yang tinggal di sekitar warung sempat keluar.
Ada dua orang, bahkan di warga yang saat itu mau lakukan transaksi juga diperintahkan.
Oleh kelompok kriminal bersenjata untuk keluar warung dan berada di jalan raya.
Ada 6 orang ditembak, dieksekusi oleh mereka di jalan raya.
Kemudian satu orang ditemukan di belakang warung atau kelontong kebutuhan masyarakat yang ada di sana.
Itu yang pertama, TKP pertama. Terus kemudian tidak lama kemudian.
KKB yang kurang lebih sekitar 15 sampai 20 orang.
Dengan senjata laras panjang sekitar.
Tiga pucuk dan satu revolver itu dengan alat perang yang mereka bawa.
Tiba-tiba truk ya itu akan melintas ke daerah itu.
Terus kemudian dihentikan.
Tanpa basa-basi mereka langsung melakukan penembakan terhadap supir dan kenek.
Kemudian ada tiga orang di.

Jadi supir sama kenek mengalami luka dan meninggal.
Terus kemudian TKP.
Ketiga itu sekitar 100 meter.
Itu ada ditemukan jenazah salah satu pendeta warga asli Papua.
Yang tadi malam masih sama keluarganya tidak dievakuasi ke Timika bersama jenazah lainnya.
Terus kemudian TKP yang keempat kurang lebih sekitar jarak 300 meter.
Yaitu ada di sana ditemukan mobil dan jenazah.
Ternyata adalah supir dari Bupati Nduga.
Di mana korban itu informasinya akan menuju Kenyam dari daerah Batas Batu.
Jadi mereka memang tiba-tiba saja diketahui oleh warga masyarakat di sekitar lokasi.
Dan saat itu masyarakat yang ada di sekitar TKP berhamburan.
Dan melaporkan peristiwa tersebut kepada aparat kepolisian di Polres Nduga.
Langsung koordinasi dengan Satgas Damai Karten yang ada di sana bersama rekan-rekan TNI.
Dan kemudian melakukan koordinasi menuju untuk persiapan menuju lokasi.
Ternyata tadi yang tempat TKP di 4 titik itulah ditemukan jenazah dan para korban lainnya.
Kemudian sorenya, ya, siang menjelang sore sekitar jam 15.30.
Semua korban ya dapat kita evakuasi, 11 korban kita.
Evakuasi ke Timika untuk melakukan perawatan.
Dan baik yang meninggal maupun yang luka-luka.
Kecuali almarhum pendeta yang sebagai warga Nduga.
Jadi mereka sudah diurus oleh Kapolres Timika.
Baik ketika evakuasi dari bandara menuju rumah sakit.
Dan sudah dikoordinasikan dengan pihak rumah sakit.
Tadi sekira pukul 11.
Semua 8 korban sudah diterbangkan ke
Kampung halamannya melalui Makassar, baik yang ada ke NTT, kemudian ke Medan, kemudian ke Makassar itu sendiri, baik yang satu ke Palu.
Dan satu korban tadi diserahkan oleh Bupati, didampingi oleh Kapolres Mimika, itu diserahkan oleh keluarga korban yang rencana akan dimakamkan besok oleh keluarganya.
Jadi Pak Ahmad, apakah sudah ada analisis awal mengapa peristiwa ini terjadi dari pengumpulan barang bukti dan keterangan saksi-saksi yang sudah dimintai oleh penyidik?
Jadi saksi mahkota yang saat ini dua selamat dan sedang melakukan pengobatan belum dapat dimintai keterangan secara gamblang.
Kita masih perlu waktu untuk mendengarkan informasi atau keterangan-keterangan dari korban saksi mahkota.
Meskipun demikian kami dapat petunjuk dari beberapa saksi termasuk istri almarhum yang di mana bersama anaknya yang berada di kedai atau di warung.
Saat itu diperintahkan untuk masuk ke warung oleh Egianus Kogoya.
Kemudian itulah diperlihatkan beberapa foto kelompok kriminal bersenjata, ditunjuk bahwa ini ada di sekitar dan ini yang mengomandoi termasuk dikatakan Egianus Kogoya.
Jadi kita dapat informasi.
Awal dari lokasi maupun keterangan beberapa korban sementara, dan kita masih mendalami ke mana arah dari kelompok kriminal bersenjata melarikan diri setelah melakukan pembantaian terhadap warga masyarakat yang ada di Nduga.
Ya, Pak Ahmad, ini kan kelompok Egianus Kogoya ini bukan sekali yang melakukan aksi teror.
Mengapa kemudian polisi belum juga berhasil untuk menangkap para pimpinan?
Apa sebenarnya kesulitan yang dihadapi oleh polisi di sana?
Jadi dapat kami informasikan.
Memang untuk wilayah Papua ini kan cukup luas dan kemudian alam yang cukup terjal.
Jadi perlu tenaga ekstra, ya, tenaga ekstra untuk melakukan pengejaran terhadap mereka.
Karena di beberapa titik pegunungan tengah ini sangat dingin.
Ini tentu juga menjadi pertimbangan daripada rekan rekan kami yang ada di lapangan.
Kita tahu bahwa situasi kondisi alam di Papua berbeda.
Dengan beberapa pegunungan di wilayah Sumatera yang dikenal dengan Bukit Barisan.
Atau berapa daerah pegunungan di wilayah Jawa.
Jadi untuk wilayah Papua memang sangat luar biasa.
Kita istilahnya kalau kita mau jalan di wilayah pegunungan tengah itu harus punya tabung gas yang cukup ya.
Oksigen yang cukup.
Sehingga kita bisa melakukan kegiatan-kegiatan ekstra di dalam melakukan aktivitas.
Baik melakukan pengejaran terhadap pelaku kelompok kriminal bersenjata ataupun.
Kegiatan-kegiatan kepolisian lainnya.
Pihak kepolisian mengaku bahwa ada hambatan geografis ketika ingin menangkap kelompok Egianus Kogoya.
Saya akan ke Pak Theo Litaay. Pak.
Ini kan rentetan kasus hukum berupa penyerangan terhadap warga sipil dan petugas keamanan terjadi sepanjang tahun 2022 hingga bulan Juli.
Ini terus berulang.
Kalau tadi pendekatan keamanan ini ada problem yakni adalah problem geografis.
Tapi sebenarnya kalau dilihat secara luas, mengapa kemudian pemerintah belum bisa mengatasi ini?
Ya, Mbak Dea, yang pertama, pemerintah sangat merasa berduka atas meninggalnya 10 orang warga negara Indonesia.
Akibat dari tindakan kejam yang dilakukan oleh kelompok kriminal bersenjata.
Yang melakukan aksi teror di Nduga, Papua.
Yang kedua, kita perlu memahami bahwa Kabupaten Nduga ini berada pada ketinggian 1.500 sampai 2.000 meter di atas permukaan laut.
Saya bisa menggambarkan bahwa itu bagaikan kita hidup di atas puncak dari Gunung Merapi atau Gunung Merbabu.
Atau Gunung Semeru yang ada di Pulau Jawa.
Jadi dengan elevasi yang sedemikian, tentu tingkat kesulitan akan semakin luar biasa.
Dan kami sebenarnya sangat menghargai kecepatan gerak dari aparat keamanan yang dalam waktu singkat sesudah menerima laporan dari masyarakat.
Kemudian bergerak, bahkan kemudian menyatakan darurat siaga 1.
Dan segera mengamankan lokasi dan daerah sekitarnya.
Sehingga dapat mencegah terjadinya satu serangan yang lebih luas lagi.
Dan ini merupakan satu hal yang dilakukan secara sangat cepat oleh aparat keamanan kita di Nduga, Papua.
Apa yang menjadi tantangan kita lebih lanjut adalah kita tidak boleh membiarkan aksi-aksi semacam ini berkelanjutan.
Dan juga kita tidak boleh membiarkan mereka menghambat.
Kegiatan pembangunan. Karena itu pemerintah akan terus melakukan kegiatan-kegiatan pembangunan.
Walaupun ada kelompok-kelompok yang ingin untuk mencari kesempatan di tengah-tengah situasi di mana wilayah tertentu mungkin itu tidak ada tenaga keamanannya pada waktu peristiwa terjadi.
Dan di situ mereka mencari peluang atau mencari kesempatan.
Jadi pada dasarnya.
Kita perlu untuk terus melanjutkan rencana-rencana kerja yang telah disusun, terutama yang sekarang sedang dilaksanakan adalah
Meningkatkan pembinaan teritorial kepada masyarakat dan juga melakukan komunikasi sosial kepada warga sekitar.
Dan kita bisa melihat bahwa serangan yang dilakukan oleh kelompok bersenjata ini adalah serangan yang sangat kejam.
Bahkan dilakukan juga terhadap tokoh agama setempat.
Ya, Pak Pendeta yang dibunuh, kemudian pada saat sebenarnya sedang akan berlangsung kegiatan gereja di situ yang akan dilakukan dengan acara bakar batu.
Jadi ini menggambarkan bahwa kekejaman dari kelompok ini.
Memang tidak mengenal batas.
Dan itu bisa terjadi kepada siapa saja.
Oleh karena itu, pemerintah memastikan bahwa terhadap para pelakunya tetap akan dilakukan tindakan penegakan hukum secara tegas.
Dan rekan-rekan Polri dan TNI yang ada di Nduga akan terus untuk mengejar pelakunya dan.
Melakukan penegakan hukum secara tuntas.
Ya, Pak Theo, menarik kalau tadi Anda menyebutkan beberapa kali ya ini adalah kata penegakan hukum.
Artinya ini pendekatannya keamanan.
Tapi memang faktanya bahwa pendekatan keamanan ternyata belum maksimal.
Seperti apa? Apakah pemerintah akan mencoba pendekatan lain?
Memberi ruang dengan cara cara, dengan pendekatan lain supaya hal hal seperti ini tidak terjadi lagi.
Informasi dan data yang kita tunggu nanti pada waktu melakukan evaluasi terhadap masalah yang terjadi.
Dan tentunya kawan-kawan dari TNI dan Polri akan nanti memberikan rekomendasi-rekomendasi.
Yang selanjutnya ditindaklanjuti dengan kebijakan di tingkat pusat dan

Satu hal yang akan juga dilakukan adalah kegiatan pembinaan.
Teritorial itu dilaksanakan melalui pembentukan struktur yang lebih permanen di daerah-daerah.
Dan ini tentunya merupakan satu hal yang diharapkan nanti bisa semakin mempersempit ruang gerak dari kelompok-kelompok ini.
Kelompok-kelompok ini pada saat sekarang sedang memanfaatkan.

Di Papua. Kabupaten Nduga ini sendiri sebagai satu kabupaten luasnya bisa hampir sama dengan provinsi daerah istimewa Yogyakarta di Pulau Jawa, Mbak Dea.
Jadi memang sangat luas sekali. Sementara penduduknya sedikit dan tersebar.
Sehingga ini memungkinkan untuk kelompok-kelompok ini melakukan.

Keterbatasan yang ada pada pemerintah itu di.
Dimanfaatkan dengan kelompok kelompok ini untuk melakukan gangguan kepada masyarakat.
Nah, ini tentunya sudah menjadi perhatian dan juga menjadi konsentrasi dari pemerintah sekarang untuk bisa menyelesaikannya.
Satu hal yang kita perlu untuk memberikan perhatian juga, yaitu Mbak Dea, kita kalau lihat.
Data yang ada pada Pusat Studi Papua di Universitas Gadjah Mada di Jogja menunjukkan bahwa
Dalam rentang sekian tahun kekerasan yang terjadi di tanah Papua.
Apa yang terjadi di Kabupaten Nduga ini pada hari kemarin semakin memperkuat fakta bahwa
Pelaku pelanggaran hak asasi manusia di Papua.
Yang paling besar.
Yang paling utama adalah kelompok.
Ini dan sebagian.
Besar korban yang.
Mengalami korban kekerasan.
Di Papua adalah.
Kelompok ini. Oleh karena itu,
Ini yang menjadi.
Satu perhatian dan.
Bisa diatasi. Ada.
Dua yang dilakukan, satu.
Dan yang kedua tentu melalui pendekatan.
Dari sini diharapkan bahwa
Kombinasinya dapat menghasilkan satu.
Keamanan dan politik yang
Kemudian menciptakan situasi.
Kondusif bagi dapat dilaksanakannya.
Di tanah Papua sehingga bisa bermanfaat.
Dan dinikmati oleh.
Rakyat secara lebih luas.
Statement Anda soal pendekatan teritorial.
Sayang memang waktunya tidak begitu banyak.
Saya ingin Anda menjawab.
Dengan singkat jika berkenan.
Seperti apa bentuk pendekatan teritorial?
Jadi kita harus melakukan.
Menjadikan aparat penegak hukum itu.
Sementara itu, aparat penegakan hukum.
Menjadikan warga masyarakat sebagai
Sahabat. Beberapa pendekatan.
Dilakukan misalnya.
Kepada warga setempat.
Melakukan pendidikan di wilayah-wilayah.
Yang sekolahnya tidak berfungsi dengan baik.
Itu semua ternyata memberikan.
Manfaat yang besar karena masyarakat.
Merasa sangat bermanfaat.
Dan sangat diberikan respons.
Positif, Mbak Dea.
Dan saya kira ini kalau kita
Bukan secara berkelanjutan.
Akan sangat baik.
Baik, pendekatan keamanan dan juga pendekatan.
Pendekatan teritorial saya.
Terakhir akan ke Pak Ahmad.
Pak Ahmad merespon dari.
Kejadian yang baru saja terjadi.
Pada pekan ini.
Seperti apa langkah yang akan dilakukan?
Polisi karena dalam pendekatan yang disebutkan.
Oleh Pak Teo juga melibatkan polisi.
Terima kasih, Mbak Dea.
Jadi Pak Tio, terima kasih.
Jadi untuk kepolisian.
Ini sedang melaksanakan.
Operasi Damai Karten.
Operasi Damai Karten yang digelar.
Dari Januari sampai
Sekarang itu adalah.
Dengan sandi Damai Karten.
Yang dilakukan adalah kegiatan.
Kegiatan Bimas Nokennya.
Jadi kehadiran rekan-rekan.
Aparat kepolisian di sana.
Mengajak kepada seluruh warga masyarakat.
Kualitas masyarakat yaitu.
Melalui pendidikan, yaitu.
Aparat kepolisian untuk mengajak.
Putra putri yang ada.
Di sana untuk belajar ya.
Polisi hadir di.
Masyarakat untuk memberikan.
Pembelajaran ya untuk mengisi.
Di mana beberapa daerah.
Di Pegunungan Tengah ini.
Keterbatasan guru. Terus kemudian.
Kita juga melakukan pembinaan.
Peternakan babi, kemudian.
Kemudian kita juga.
Melakukan kegiatan pertanian.
Baik kopi maupun padi.
Dan pertanian lainnya.
Sekarang bahkan kita siapkan.
Untuk laboratorium jagung yang
Nantinya menjadi sumber pelatihan.
Yang ada di Keerom untuk.
Warga Papua. Ini lagi disiapkan oleh.
Korbimas yang akan digelar.
Pada seluruh masyarakat Papua.
Terus kemudian ada keladi sagu.
Keladi sagu itu di mana?
Aparat kepolisian, para dokter.
Untuk memberikan pelayanan. Jadi
Masyarakat itu didatangi.
Oleh para dokter, para tim medis.
Untuk mengecek kesehatan.
Daripada masyarakat di sekitar.
Di mana dilaksanakan.
Operasi kepolisian Damai Karten ini.
Digelar di semester.
Kedua di tahun 2020.
9 wilayah. Yang kalau kemarin ada 7.
Wilayah dan mudah-mudahan nanti.
Dengan sistem pendekatan.
Bimas Nokennya ini akan memberikan.
Warna tersendiri dalam rangka.
Mensejahterakan masyarakat Papua.
Baik, kita akan tunggu bagaimana hasilnya.
Tapi juga yang tidak bisa.
Kita lupakan adalah bagaimana.
Kemudian penyelidikan dari.
Kasus penembakan 10 warga sipil.
Di Nduga, Papua. Terima kasih para narasumber.
Bapak Kabid Humas Polda.
Papua, Komisaris Besar Polisi Ahmad.
Mustafa Kamal dan juga Bapak.
Theo Litaay, tenaga ahli utama.
Kantor Staf Presiden sudah bergabung.
Bersama kami pada malam hari ini.